Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin memprediksi target kekebalan komunitas atau herd immunity Indonesia bisa dicapai pada November 2022.
Budi menjelaskan pencapaian herd immunity sangat tergantung pada jumlah vaksin.
Ia memperkirakan 260 hingga 270 juta dosis vaksin akan bisa dicapai pada Oktober 2021.
Setelah jeda sebulan, herd immunity akan terbentuk atau pada November.
Target tersebut akan sangat ditentukan oleh ketersediaan vaksin.
Satu bulan, karena itu rolling terus jumlah penyuntikan.
Penyuntikannya. Jadi perkiraan kasar kita akan berhasil menyuntik 70% dari populasi itu di bulan November. Satu bulan sesudahnya. Itu pertanyaannya.
Sementara sepanjang bulan Juli dan Agustus tahun ini, Indonesia akan menerima kedatangan 76 juta dosis vaksin COVID-19.
Juta dosis pada bulan Juli dan 45 juta dosis pada bulan Agustus.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi optimistis penambahan stok vaksin tersebut.
Dapat mendorong tercapainya target 2 juta vaksinasi per hari di bulan Agustus.
Hal ini disampaikan Menteri Kesehatan usai mengikuti rapat terbatas mengenai evaluasi PPKM darurat.
Dengan Presiden Joko Widodo pada Selasa kemarin.
Tim Liputan, CNN Indonesia.